Komisi Pemberantasan Korupsi KPK memeriksa 11 saksi terkait dengan kasus dugaan suap anggota DPRD Sumatera Utara.
Ke-11 saksi ini merupakan 10 anggota DPRD Sumut dan mantan Gubernur Sumatera Utara Gatot Pujo Nugroho.
Pemeriksaan ini dilakukan secara maraton oleh KPK sebagai pendalaman seputar peran anggota DPRD Sumatera Utara.
Ferry Swandoro Tanurai Kaban yang telah menjadi tersangka dalam kasus ini.
Anggota DPRD ini adalah Muhammad Arfan, Budiman Pardamean Nabnab, Guntur Manurung, Bustami HS, Zulkifli Husein,
Parluhutan Siregar, Saleh Bangun, Kamaludin Harahap, Haidir Ritonga, dan juga Sigit Prabono.
Mereka ialah terpidana kasus suap serupa yang telah divonis pada 2016 lalu.
Dalam kasus ini KPK telah menetapkan 38 anggota dan juga mantan anggota DPRD Sumatera Utara pada

DPRD ini diduga menerima dana sekitar 300 juta rupiah dari mantan Gubernur Sumatera Utara, Gatot Pujo Nugroho.
Bergabung bersama kami, produser lapangan CNN Indonesia Fani Imaniar di Gedung KPK Jakarta.
Fani, kita tahu pekan lalu, beberapa pekan lalu sudah disebutkan ada 38 tersangka dari anggota maupun mantan anggota DPRD Sumatera Utara.
Kemudian saat ini pemeriksaannya hasilnya seperti apa terhadap para tersangka ini, Fani?
Selamat menjelang malam, Puspa.
Penggalian atas penyidikan kasus dugaan suap terhadap anggota DPRD Sumatera Utara masa legislasi 2009 juga 2014 ini kembali dilaksanakan hari ini di Komisi Pemberantasan Korupsi.
Di mana penyidik Komisi Anti Rasuah memanggil sekitar 10 saksi.
Yang menariknya Puspa, ini merupakan saksi-saksi yang setelah ditetapkan sebagai terpidana.
Dalam kasus dugaan atau kasus yang sama sekitar tahun 2016 yang lalu.
Dan ke-10 saksi ini salah satunya adalah mantan Gubernur Sumatera Utara Gatot Pujo Nugroho.
Merupakan saksi untuk tersangka Ferry Suwando Tanurai Kaban.
Yang juga merupakan mantan anggota DPRD Sumatera Utara yang diduga menerima suap dari Gatot Pujo Nugroho.
Dan kasus yang sebenarnya memang ini cukup panjang, Puspa, atas dugaan yang dilakukan oleh 38 lebih anggota DPRD Sumatera Utara.
Terkait dengan pembahasan.
Persetujuan LPJ Pemerintahan Provinsi Sumatera Utara tahun 2012-2014 oleh DPRD Sumatera Utara.
Dan juga persetujuan perubahan APBD Provinsi Sumatera Utara tahun 2013 sampai dengan 2014 oleh DPRD Sumatera Utara.
serta pengesahan apbd tahun dua ribu empat belas dua ribu lima belas
Serta penolakan penggunaan hak interpelasi anggota DPRD Sumut di tahun 2000.
Dan memang Puspa, dalam pemeriksaan hari ini terutama untuk mantan Gubernur Sumatera Utara Gatot Pujo Nugroho.
Seperti biasa menolak pemerintah.
Memberitahukan terkait dengan isi dan juga detail dari pemeriksaan.
Namun kita masih menunggu keterangan resmi dari jurubicara KPK dan PLT.
Jurubicara KPK karena memang saat ini jurubicara KPK Febri Diansyah berhalangan karena sedang bertugas ke luar kota.
Kami masih menunggu keterangan resmi tentang apa saja isi dan juga detail pemeriksaan.
Dari penyidik Komisi Anti Rasuah terhadap 10 saksi tersebut.
Apakah memang ini diduga untuk melihat bagaimana aliran dana ini berputar di seputar baik.
Pimpinan DPRD maupun juga anggota DPRD Sumatera Utara legislasi 2014 sampai 2009 sampai dengan 2014 maksud saya.
Dan seperti apakah memang selain Gatot Pujo Nugroho, apakah memang ada pihak lain dalam tubuh pemerintah?
yang juga merupakan apakah memang ada kaki tangan yang juga menjadi salah satu penyalur aliran dana sekitar berkisar antara tiga ratus sampai dengan tiga ratus lima puluh juta ke lima puluh
apakah memang ini diduga untuk melihat bagaimana aliran dana sekitar berkisar antara tiga ratus sampai dengan tiga ratus lima puluh juta ke lima puluh
Menjadi salah satu penyalur aliran dana sekitar berkisar antara 300.

Anggota DPRD Sumut tersebut. Karena memang sebelumnya telah ditetapkan oleh tersangka dari KPK sebanyak 10 lebih tepatnya tahun 2016 yang lalu.
Dan vonisnya sendiri berkisar antara 4 sampai dengan 6 tahun penjara.
Di mana mereka ini diduga atau juga sudah dibuktikan melanggar pasal 12 huruf A dan juga B.
Atau pasal 11 Undang-Undang Tindak Pidana Korupsi.
Dan kerugian negara yang sebenarnya dialami dari kasus ini.
Adalah sebesar 61 meter karena memang dana sekitar 300 sampai dengan 350 juta ini.
Dialirkan kepada 50 lebih anggota DPRD Sumatera Utara tersebut, Puspa.
Dan selain itu, Puspa, saat ini memang selain Ferry Kaban.
Ada juga 38 lainnya yang sudah ditetapkan sebagai tersangka oleh penyidik KPK minggu lalu.
Dan kami masih menunggu bagaimana perkembangan penyelidikan kasus ini.
Kita kembalikan dulu ke Puspa.
Oke, Fani, berarti belum ada konfirmasi mengenai hasil pemeriksaan pada saat ini.
Tapi informasi yang mungkin Anda dapatkan.
Kapan lagi rencana atau agenda pemeriksaan selanjutnya?
Mengingat ini banyak sekali tersangka yang terjaring OTT KPK di DPRD Sumut.
Ya Puspa, kami harapkan memang sebagai awak media tentu saja ini menunggu adanya kejelasan.
Dan juga titik terang dari tabir kasus dugaan yang melibatkan 50 anggota DPRD Sumatera Utara.
Jumlah yang sangat masif bisa dikatakan seperti itu.
Karena memang ini merupakan wakil rakyat.
Dan ternyata terbukti menerima suap dari anggota pemerintah.
Terutama untuk Gubernur Sumatera Utara atau mantan Gubernur Sumatera Utara.
Gatot Pujo Nugroho tersebut, Puspa.
Kami harapkan memang penyidikan ini akan dilakukan kembali dalam waktu dekat.
Sekitar 1 atau 2 minggu ke depan.
Karena banyak sekali memang saksi-saksi yang harus dihadirkan.
Kemudian juga mantan mantan saksi.
Ataupun juga saat ini mantan-mantan tersangka bisa dikatakan terpidana dari kasus yang sama.
Akan bisa dipanggil kembali oleh penyidik Komisi Anti Rasuah.
Untuk menggali seperti apa memang aliran dana yang
Terjadi dalam tubuh anggota atau juga mantan pimpinan Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Sumatera Utara ini.
Baik, terima kasih Fani Imaniar.
Produser lapangan CNN Indonesia melaporkan dari Gedung KPK Jakarta.